halo siapa nih pagi sakti aku punya informasi penting banget buat kamu pokoknya kamu bakal

Harusnya aku biarin dulu dia tenang. Tapi nggak apa-apa sih, Non, kalau mau samperin Non. Nggak apa-apa kali ya. Nggak apa-apa Iya benar, Non. Daripada aku kayak gini aku kepikiran terus. Ah, iyalah udah aku samperin Raka lah. Aku langsung jalan ya. Iya, Non. Saya doain Non ya. Iya ya. Dah ya. Dah, Non. Wah, ini kesempatan gue buat balas dendam ke dia. Halo, siapa nih? Pagi, Sakti. Aku punya informasi penting banget buat kamu. Pokoknya kamu bakal berterima kasih banget deh sama aku. Sorry, Dit. Aku udah rapat. Aku nggak bisa ngobrol sekarang. Maaf ya. Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Informasi ini tuh tentang Talita. Ah, yakin deh, kamu pasti bakal berterima kasih banget sama aku. Informasi apa? Tadi mau telepon, sekarang jadi butuh nih informasinya. Kalau mau ngasih tahu sesuatu, cepetan deh. Aku tutup nih teleponnya. Tahu nggak?
Aku cuman mau kasih tahu kamu kalau ternyata tunangan kamu tercinta itu sekarang bolos.
Kuliah demi nengokin kekasihnya, si Raka. Kamu ini gimana sih? Kamu gak nyadar juga ya? Dia tuh udah mainin kamu.
Lagi, Sak. Dia tuh cewek player, dia tuh cewek nggak bener.
Mana aja yang suka sama dia juga pasti diladenin. Jadi mendingan kamu tuh.
Sakti, kok dimatiin sih? Raka, aku bawain bubur loh buat kamu.
Cari siapa ya?
Saya salah ya?
Betul kok, tapi.
Saya cari pasien namanya Raka, Suster.
Kemarin sih di ruangan ini ya.
Oh iya, Mas Raka. Tadi pagi sudah pulang, dijemput sama nenek dan ibunya.
Mbak, majalah, Mbak.
Mbak.
Ambil aja nih buat kamu.
Aku sedih banget ya.
Karena aku gak ketemu sama kamu.
Atau aku tahu, aku ke rumah kamu aja kali ya.
Tapi nanti kalau ketahuan Sakti.
Aku takutnya ntar kamu dicelakain sama dia.
tapi nah udah lah
ya udah pak
Udahlah, aku ke rumah kamu aja sekarang. Sakti juga gak akan tahu kok.
Kamu ngapain sih kamu?
Tukang bolos itu emang harus selalu dimata-matain.
Tukang bolos lagi. Enak aja.
Sekarang kamu ikut aku ya. Aku anterin kamu ke kampus lagi.
Ih, sok ngatur lagi.
Ngapain sih kamu di sini, Ta?
Ini kan jam kuliah. Kamu malah keluyuran di sini.
Ya terserah aku dong aku mau ada di mana.
Mau aku kuliah kek, mau aku jalan-jalan.
Mau aku nengokin orang yang aku cinta.
Gak ada urusan sama kamu, gak ada hubungannya sama kamu.
Kamu jangan keras kepala ya, Ta.
Kamu itu tunangan aku yang sah.
Jadi di mana pun kamu berada, itu pasti akan jadi urusan aku.
Tapi ternyata dia udah pulang.
Terus sekarang, kamu mau nyusulin dia ke rumah dia?
Emang kenapa kalau aku mau nyusulin dia ke rumahnya?
Emang kenapa kalau aku khawatir sama Raka?
Emang kenapa kalau aku mau nengokin dia?
Gak ada hubungannya sama kamu kok.
Aku minta kamu jangan sepelein kuliah kamu.
Hanya untuk cinta di masa lalu kamu yang gak penting.
Cinta di masa lalu.
Kuliah kamu itu untuk masa depan kamu sendiri loh, Ta.
Gak ada hubungannya sama sekali sama aku.
Kamu jangan kayak anak kecil dong.
Udah waktunya kamu mikirin masa depan kamu.
Mikirin masa depan aku ya.
Udah lewat, udah males.
Aku udah gak peduli sama kuliah aku.
Cuma untuk ngebangun bisnis papa yang udah kamu ambil alih.
Terus aku jadi boneka di perusahaan itu.
Aku nggak mau.
Aku nggak mau berdebat sama kamu lagi.
Ya aku juga males kok berdebat sama
Kamu.